Proyek kereta ringan atau LRT dalam kota ruas Kelapa Gading Rawamangun akan mulai dikerjakan Juni mendatang.
Ditargetkan ruas ini akan selesai sebelum Asian Games 2018.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menggelar rapat persiapan pembangunan Light Rail Transit dalam kota di Balai Kota Selasa sore.
Rapat dihadiri pejabat Kementerian Perhubungan dan PT Jakarta Propertindo atau Jakpro.
Badan usaha milik daerah yang menjadi pelaksana pembangunan.
Selain persiapan pendanaan dan teknis, dibahas analisis dampak lingkungan atau AMDAL.
Ahok memastikan proyek LRT akan selesai sebelum Jakarta menjadi tuan rumah Asian Games 2018. Schedule, kalau memungkinkan mungkin bulan Juni ini kita udah bisa mulai kerja. Iya, bulan Juni akan mulai kerja dari deponya yang di Kelapa Gading Pegangsaan. Ya itu Juni langsung kerja. Ya saya harap bisa keburu.
Tadi laporannya masih bisa keburu, bareng jalan.
LRT dalam kota akan merentang dari Kelapa Gading hingga Kebayoran Lama. Pada fase pertama dibangun ruas Kelapa Gading Rawamangun sepanjang 6 km.
Ruas ini menghubungkan tempat pertandingan Asian Games untuk cabang bola basket, berkuda, dan balap sepeda.
Sementara ini arahannya demikian, persetujuan dari Dephub itu memang rutenya 6 kilo.
Tetapi kita punya kelanjutan untuk yang beberapa kilometer berikutnya. Dari mana ke mana ya, Pak?
Rutenya mengikuti Asian Games.